Rapi banget. Mau ke mana?
Biasa be mau pengajian.
Tadinya mau minta anterin Bang Ojak.
Tapi bang ojaknya nggak bisa.
Gak usah be, makasih.
Lagian tempatnya jauh.
Oh, seperti itu.
Lu ngeledek emak?
Ojak ngomong seperti itunya soal busi.
Cuman belum kelar aja.
Oh, seperti itu, businya kotor.
Hei tukang ojek.
Ke jalan Rawa Bebek.
Yang, doain abang ya.
Biar dapat penumpang.
Biar dapat penumpang apa biar dapat duit, Bang?
Ya sama aja.
Kalau dapat penumpang terus nggak bayar gimana?
Dapat penumpangnya kagak bayar.
Ya Allah, berikanlah suami hamba.
Yang bernama Rojak binti Junet.
Iya bang, jangan dipotong dulu doanya.
Tuh kan, gara-gara motong doa Tati tuh.
Manis aja apa manis banget?
Mulut lu kayak gua selarong.
Giliran sama Tati nggak pernah mesra.
Masa lo cemburu sama motor gimana sih?
Eh, cungkring hidup lu.
Ya abis diomongin baik-baik gak nurut.
Pur, baru aja jalan sama si Ani udah seneng banget.
Gimana lu kencan sama dia?
Kalau saya sampai kencan sama Ani.
Kok banget, bukan bongot?
Udah, Pok, berapa?
Ada, Pok, tapi di dompet.
Ya udah, keluarin dompetnya.
Eh, Pur, jangan alasan aja lu.
Gua belum dapet penglaris nih.
Pok, dompet saya nggak ada tuh.
Maaf, Pok, beneran dompet saya bener-bener hilang.
Dasar lu Pur, bisa kena sial nih gue.
Belum dapat penglaris sudah ngutangin.
Saya mau nyari dompet saya dulu, Pok.
Bunga, bunga.
Kamu kenapa sih?
Bunga mau lihat gambar. Bapak.
Antarin saya ke Rawa Bebek 8 ya.
Maaf, Bu, saya lagi nyari nyari dompet saya.
Ya ada lah Bu, masa motor nggak ada remnya.
Pakem, Bu. Ibu tadi nggak ngeliat saya sampai ngepot begitu.
Coba saya lihat dulu deh.
Bilangin sama laki lu jangan narik dulu.
Emak mau pengajian.
Aduh, Bapak udah telat, Bunga.
bapak udah telat bunga
Telat.
Ya makanya jalannya cepet.
Tapi bunga.
tapi bunga capek pak
Pak.
Bapak juga sebenarnya capek.
Pur.
Pur, udah sampai nih.
rem kamu gak pakem
Nggak pakem kan?
Maaf, Bu, saya mikirin dompet saya.
Pur, Pur, Pur.
Mak udah telat nih.
Oh, seperti itu.
Bilang aja kalau kagak mau nganterin.
Kok gak ngomong oh seperti itu?
Mana? Biasa be.
Ngerepotin. Lagian tempatnya jauh.
Oh, seperti itu.
Lu ngeledek emak?
Ojak ngomong seperti itunya soal busi.
Cuman belum kelar aja.
Oh, seperti itu, businya kotor.

Gua kasihan aja sama mertua lu. Kalau Babe kasihan sama emak, Babe beli motor dong buat nganter-nganter emak.
Jangan Bang Ojak yang disalahin.
Kalau ngomong sama orang tua jangan sembarangan.
Jangan asal nyeplak ya.
Gue bukan kagak punya duit buat beli motor.
Gua kagak nyampe bawanya, ngerti kagak lo?
Lu di dalam.
Hei, kalau lu di dalam, keluar lu sekarang.
Kagak bisa, keluar lu.
Maaf be, saya nggak sengaja. Sakit be.
Coba aja sendiri.
Gak mau, Be. Babe kayaknya nggak bohong.
Bunga, kita ini baru sampai pangkalan.
Kamu jangan gembira dulu.
Kita belum sampai tujuan masing-masing.
Gitu ya, Pak.
Iya. Ya, kita baru sampai pangkalan.
Nah, itu baru benar.
Lanjut lagi yuk.
Udah ingat belum?
Di mana hilangnya tuh dompet?
Ya udah, ngapain berhenti?
Saya cungkring ya. Hidup ya.
Ah, kan hidup.
Sayang, motornya hidup.
Sekarang mati tuh.
Ya elah, kagak percaya banget tadi hidup.
Iya, Tati percaya.
Saking alusnya sampai gak kedengeran tuh suara.
Lama amat sih mondar mandirnya.
Kan saya belum inget, Be.
Lu cari tuh dompet sama isi-isinya.
Habis itu bayar kontrakan.
Eh, mau ke mana lu?
Mau nyari dompet, Be.
Waduh, tunggu, tunggu.
Kalau dompetnya kagak ketemu nggak apa-apa.
Yang penting duitnya ketemu.